Selamat malam, Anda menyaksikan Indonesia Forward.
Pemirsa, Indonesia sebagai salah satu negara demokrasi terbesar di dunia telah mengalami pasang surut dalam berdemokrasi.
Demokrasi di Indonesia tercermin dari terselenggarakannya pemilu presiden, wakil presiden, dan kepala daerah secara langsung.
Namun pelaksanaan demokrasi masih memiliki catatan dan tantangan.
Mulai dari penggunaan politik uang, kampanye hitam, dan isu SARA yang mencoreng nilai demokrasi.
Di mana kedaulatan sejatinya ada di tangan rakyat.
Bagaimana agar pelaksanaan demokrasi di Indonesia bisa benar-benar kokoh?
Bentuk demokrasi seperti apa yang seharusnya diterapkan?
Dan malam ini untuk membahasnya
Terkait esensi demokrasi dan melihat pelaksanaan demokrasi yang berjalan saat ini sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, ada Bapak Saan Mustopa, anggota DPR RI.
Selamat malam, Pak Saan.
Selamat malam, Mbak.
Ada juga Ibu Siti Zuhro, peneliti senior Pusat Penelitian Politik BRIN.
Selamat malam, Ibu Siti.
Selamat malam Mbak Dian, Assalamualaikum.
Selamat malam Bapak Abdul Malik, Advisor Paramadina.
Pak Abdul?
Selamat malam. Selamat malam, Mbak Diana. Selamat malam. Iya.
Sehat Pak, sehat-sehat semua ya Bapak-bapak dan Ibu.
Baik, saya ke Pak Saan terlebih dahulu.
Pak Saan, bicara soal demokrasi di Indonesia sebagai politisi yang terjun langsung dalam pemilu, bagaimana Anda menilai pelaksanaan demokrasi kita?
Apakah sudah tepat atau masih menyisakan sejumlah catatan nih, Pak Saan?
Proses bagaimana kita meningkatkan.
Demokrasi kita yang sehat, demokrasi kita yang berkualitas.
Di mana prinsip-prinsip utama demokrasi itu bisa kita terapkan atau bisa kita tegakkan.
Tentu ini masih ada beberapa catatan yang kita harus terus kita perbaiki.
Secara prosedural bahwa kita memang sudah demokratis.
Karena perangkat-perangkat yang menunjang terhadap institusi-institusi demokrasi itu kan sudah lengkap semua.
Dari mulai berbagai aturan dan sebagainya.
Jadi secara prosedur kita sudah demokratis.
Nah, tinggal bagaimana subtansi dari prosedur demokrasi prosedural ini menjadi kepada demokrasi yang esensi.
Di mana demokrasi yang esensi itu yang memang perlu kita lakukan.
Nah, catatan-catatan yang menurut saya dalam esensi demokrasi ini bisa kita terapkan secara.
Utuh, itu ada beberapa catatan memang yang sampai hari ini masih menjadi PR kita.
Tentu yang pertama adalah soal pragmatisme.
Pragmatisme politik ini menjadi catatan tersendiri.
Karena pragmatisme ini juga yang menjadi tantangan dari demokrasi.
Pragmatisme itu kan bisa merusak demokrasi.
Selain tadi yang namanya politik uang.
Itu juga kan merusak demokrasi.
Nah, bagaimana kita mengatasi hal-hal seperti ini?
Jadi pragmatisme politik yang sudah mulai dari elit sampai ke tingkat bawah.
Ini menjadi catatan tersendiri.
Yang kedua, demokrasi yang transaksional.
Transaksional itu tadi bisa macam-macam bentuknya.
Jadi lebih kepada mentransaksikan sebuah proses politik.
Dengan hal-hal yang sifatnya kepentingan.
Kepentingan sesaat.
Nah, catatan-catatan ini yang menurut saya.
Ini perlu menjadi perhatian kita semua.
Kalau dari sisi prosedur kita sudah.
Lima tahunan kita ada pemilu.
Dan dilakukan secara langsung.
Jadi misalnya esensi demokrasi itu kedaulatan berada di tangan rakyat.
Ini kita sudah lakukan.
Dari mulai pemilu legislatif,
Dari pemilu eksekutif.
Baik presiden, pilkada, dan sebagainya.
Itu sudah dilakukan secara langsung.
Legislatif kita, pemilu legislatif yang dulu proporsional tertutup.
Di mana partai sangat dominan.
Sekarang masyarakat atau rakyat diberi kesempatan juga.
Dengan sistem proporsional terbuka.
Walaupun partai masih bisa menentukan.
Tapi pemilih rakyat itu tetap diberikan suaranya.
Itu dengan suara terbanyak itu tadi di setiap dapil dan sebagainya.
Jadi dari sisi ini sudah ada.
Tinggal tadi catatan-catatan ini yang memang perlu menjadi perhatian semua.
Baik, kalau dari sistem demokrasinya?
Pak Saan, yang kita jalankan saat ini sudahkah mengacu pada nilai-nilai Pancasila?
Atau masih terpengaruh demokrasi ala-ala Barat?
Ya sebenarnya kan kalau dari sisi demokrasi.
Pada prinsipnya tadi.
Kedaulatan berada di tangan rakyat.
Yang kedua, memberikan ruang bagi partisipasi publik.
Partisipasi rakyat seluas-luasnya.
Tentu kita kan selalu membenturkan kita ini orang timur.
Untuk menyampaikan partisipasi, pendapat.
Mengartikulasikan berbagai kepentingan.
Mengkritisi berbagai kebijakan.
Tentu yang namanya.
apa
Tata krama tetap menjadi perhatian kita.
Tapi sejauh ini.
Apa yang ada di kita semua.
Ini sudah mencerminkan semangat demokrasi kita.
Sekarang orang bebas.
Mengekspresikan semua gagasannya.
Orang bebas melakukan artikulasi kepentingan.
Bahwa di sana sini misalnya kadang ada kasus-kasus.
Menurut saya itu hanya kasus-kasus apa.
Kasus saja, bukan digeneralisir.
Bahwa orang menyampaikan pendapat.
Menyampaikan artikulasi kepentingannya.
Berpartisipasi dalam berbagai kegiatan politik.
Ini sudah, menurut saya sudah terbuka secara baik.
Tapi dalam konteks tadi.
Proses politik yang berlangsung.
Terutama dalam soal hajatan hajatan politik.
Apakah itu di pilkada.
Apakah itu di pemilu legislatif.
Terutama di dua ini.
Ini sekali lagi masih menyisakan satu persoalan.
Yang di mana tadi pragmatisme dan transaksionalnya ini.
Yang masih ada di tengah-tengah kita.
Bu Siti, berkaca dari situasi politik saat ini,
Atau ini Ibu melihatnya iklim demokrasi kita saat ini seperti apa?
Iya, bagaimana kualitas demokrasi kita ya.
Jadi ini pertanyaan yang sangat empirik ya.
Jadi empiriknya seperti apa.
Supaya kita lebih benar-benar menapakkan kaki.
Tentu belakangan ini kita sama sama menyaksikan ya.
Bahwa demokrasi kita sedang tidak berjalan on the right track.
Gitu ya. Jadi kalau pakai ukuran gitu ya.
Pemilu, ukuran pilkada, ukuran partai politik ya.
Sebagai pilar-pilar penting demokrasi.
Di situ menunjukkan bahwa sebetulnya kualitas yang disebutkan dari rakyat.
Oleh rakyat, iya terjadi memang.
Dari rakyat iya.
Untuk rakyat, oleh rakyat, iya.
Jadi pemilunya langsung.
Tapi untuk rakyat yang belum.
Jadi untuk rakyat itu.
Tadi itu sudah dikatakan oleh Kang Saan bahwa.
Ada tantangan yang luar biasa yang kita hadapi ketika kita mempraktekkan demokrasi.
Apa itu politik transaksional?
Jadi nilai-nilai sedang tidak kita bangun secara seksama ketika kita melaksanakan gitu ya, rutinitas adalah suksesi tadi itu.
Sebetulnya melalui suksesi itu akan menjadi tolok ukur kita.
Untuk menilai demokrasi, kualitas demokrasi kita.
Apakah kita naik kelas atau kita stagnan atau kita setback.
Belakangan ini memang menunjukkan justru langkahnya mundur gitu.
Mundur dalam arti kualitas demokrasi kita dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Itu belum menunjukkan nilai yang menggembirakan.
Nah, ini yang harus diperbaiki karena memang pemilu kita seperti 2019 yang lalu gitu ya.
Itu juga bisa dinilai semua tahapannya itu masih distortif gitu ya.
Banyak penyimpangan, banyak pelanggaran gitu.
Tantangan-tantangan yang intinya pada peningkatan law enforcement sebagai landasan gitu.
Keterikatan kita sebagai warga negara dalam memilih gitu ya calon-calon pemimpin kita.
Itu yang memang tidak cukup gitu ya kita praktekkan secara memadai.
Sehingga yang ada adalah kecenderungan untuk menghalalkan semua cara itu.
Sehingga terjadilah pemilu berakhir dengan sengketa, dengan konflik gitu ya, dengan rusuh dan sebagainya.
Itu adalah ekspresi bahwa gitu ya, akumulasi dari semua tahapan yang dianggap distortif tadi itu.
Memuncak di.
Silang sengkarutnya hasil dari pemilu.
Nah, ini yang untuk yang akan datang kita harus mulai mengantisipasi dan memberikan solusi solusinya.
Bukan sekedar SOP-nya saja, tahapannya saja gitu ya.
Kita lalui dengan seksama, tapi kualitasnya harus mengikuti.
Jadi apa-apa yang sudah kita laksanakan secara menyimpang, secara melanggar.
Jangan diulangi lagi di 2000.
Karena kalau itu kita ulangi lagi, apa yang terjadi adalah kita mereproduksi hal yang sama.
Dan kita akan mendapatkan dampak dampaknya di mana hasil pemilu sebagai satu suksesi tadi itu.
Tidak berkorelasi positif terhadap pemerintahan yang efektif.
Pemerintahan yang nantinya mampu mengeksekusi program-program seperti yang sudah dikampanyekan.
Itu permasalahan yang sangat serius, Mbak Dian, menurut saya untuk ke depan.
Ini adalah starting point kita memasuki menjalani era new normal, era yang penuh tantangan.
Era disrupsi gitu ya, era membangun society 5.0 gitu ya, tapi kita stagnan.
Kan gitu. Kita masih menghalalkan semua cara, pokoknya menang.
Menurut saya kita akan menghadapi blunder yang luar biasa.
Kalau itu yang akan kita lakukan.
Baik, Ibu Siti.
Itu kita antisipasi.
Betul, banyak sekali.

sebagai pilar utama
Sebagai pilar utamanya demokrasi kita, sebagai aset negara itu.
Mulai memberikan satu katakan gitu ya, apa ya.
Semacam betul-betul gitu ya, keinginannya gitu ya, programnya untuk bagaimana membawa pemilu yang akan datang itu adalah pemilu yang elok. Baik, Ibu Siti. Ya. Gitu.
Bukan pemilu yang seperti yang sudah-sudah.
Kita mintakan kompetisi kontestasi yang jauh lebih sehat gitu.
Baik, Ibu Siti.
Kita harapkan. Sehingga Saya ke
Pak Malik terlebih dahulu.
Mati penuh gitu ya.
Dan siapa pun yang kalah juga harus menerima kekalahannya.
Baik, kita akan melanjutkan dengan Ibu Siti.
Kita ke Pak Malik terlebih dahulu ya, Ibu Siti.
Lakukan di 2024 kita akan membuat satu investasi yang sangat negatif.
Untuk usia demokrasi atau untuk ke depan pemerintahan.
Indonesia menuju 100 tahun.
Jadi ini menurut saya taruhan yang luar biasa.
Kita sedang membangun gitu ya peradaban ya bagi Indonesia.
Kita sedang membangun trust bagi Indonesia kan gitu.
baik ibu siti kita akan melanjutkan perbincangan mengenai sejumlah catatan tadi ya ibu siti
saya mau ke pak malik terlebih dahulu
pak malik tadi dari perbincangan pak saan dan juga pak siti

Pak Malik, tadi dari perbincangan.

Ada memang sejumlah catatan dalam pelaksanaan demokrasi di Indonesia.
Nah, ini bagaimana dengan penurunan kualitas demokrasi indeks kita yang angkanya merosot, Pak Malik?
Menurut Anda apa yang menjadi penyebabnya?
Ya, terima kasih Mbak Dian.
Mungkin sampai batas tertentu saya juga akan menyampaikan apa yang sudah disampaikan oleh Kang Saan dan Bu Siti tadi.
Kurang lebih sama tapi dengan bahasa yang lain ya.
Sebelum menjawab persis pertanyaan Mbak.
sebelum menjawab persis pertanyaan mbak diany
Saya ingin menggarisbawahi saja tadi yang disampaikan Kang Saan dan Bu Siti tadi itu.
Dengan kata lain, sebetulnya sih kalau boleh saya mengatakan.
Demokrasi kita ini sudah sukses betul, berhasil betul mendulang vote ya.
Mengumpulkan suara ya itu yang secara reguler itu dilakukan, sudah dilakukan dengan baik.
KPU itu kerjanya juga luar biasa.
Sampai partisipasi kita.
Setiap.
Pemilu itu kan luar biasa tingginya itu, sangat tinggi itu ya.
Bahkan orang yang punya hak memilih itu sampai pelosok-pelosok betul-betul bisa menggunakan hak pilihnya.
Jadi mendulang suaranya, prosedur untuk menyampaikan suara, menjamin hak memilih itu sudah sangat baik.
Jadi vote itu sudah bisa dijamin dengan baik.
Tapi persoalannya setelah vote-nya didulang itu voice-nya nggak ada, Mbak Dia. Ya.
Voice di parlemen ya, baik di DPRD ya maupun mungkin di DPR juga.
Jadi itu persoalan besar kita, vote minus voice itu.
Itu kalau boleh kurang lebih saya parafrase apa yang disampaikan Mbak Wiwi dan Kang Saan tadi itu kurang lebih itu.
Nah, sekarang kalau spesifik pertanyaan Mbak Dian tadi itu,
Kalau kita bicara demokrasi Indonesia lewat dan kita lihat lewat indeks demokrasi Indonesia.
Yang sudah 10 tahun sebetulnya diukur-ukur setiap tahun. 11 tahun kita ukur ya.
Diukur-ukur khusus apa namanya performance-nya ya, kinerjanya.
Itu kan begini ya, kurang lebih demokrasi kita itu agak menarik sebetulnya.
Civil liberty kita itu selalu tinggi nilainya ya, kurang lebih lah.
Secara umum dulu ya, itu tinggi.
Cuma yang volatile, yang sangat volatilitasnya tinggi sekali, itu di kinerja lembaga demokrasinya.
Justru di kinerja lembaga demokrasinya yang sangat-sangat volatile, kadang tinggi, kadang.
Naik turunnya luar biasa gitu ya.
Dan itu persoalan sebetulnya ya, termasuk.
Dan persoalan paling besarnya dari kinerja lembaga demokrasi.
Yang tadi saya katakan, voice ya, menyuarakan aspirasi rakyat itu yang masih kurang.
Jadi kalau pakai ukuran-ukuran yang konkret saja ya, ini kalau pakai Indeks Demokrasi Indonesia,
Itu diukur misalnya apa namanya perda gitu ya.
Perda yang jadi inisiatifnya DPRD gitu.
Itu kalau Mbak Dian keliling Indonesia, perda yang inisiatifnya DPR itu kecil sekali jumlahnya, sedikit sekali.
Gitu ya misalnya.
Rekomendasi-rekomendasi misalnya yang dari DPRD ya ke gubernur itu juga minim sekali, sedikit sekali.
Jadi suara tadi itu, aspirasi rakyat itu belum sampai dengan baik ya.
Terus saya juga kurang lebih seperti itu ya Mbak Diana.
Terkait dengan civil liberty, satu aja saya ingin sampaikan.
Tadi saya katakan relatif tinggi ya.
Sepanjang pengukuran selalu tinggi sebetulnya.
Civil liberty itu.
Kadang-kadang kita tuh kalau apa namanya bicara mengenai demokrasi Indonesia, persoalan pertama yang dilihat itu civil liberty-nya.
Kan gitu ya, kebebasan sipil yang terganggu di sana sini.
Secara umum sebetulnya, jadi begini, bukan nggak ada masalah, banyak masalah dengan civil liberty kita ya di sana sini.
Yang ukurannya misalnya kebebasan berpendapat, kebebasan dari diskriminasi, kebebasan berkeyakinan, ya, berkumpul berserikat.
Itu yang diukur oleh Indeks Demokrasi Indonesia.
Dari empat ini, itu tiga berpendapat, berkeyakinan, berkumpul berserikat itu kurang lebih baik.
Ada masalah tentunya, di sana sini ada masalah banyak.
Tapi satu yang skornya itu anomali betul, selalu di bawah.
Itu kebebasan mengemukakan pendapat, ekspresi, berekspresi.
Itu yang selalu rendah sepanjang tahun.
Jadi kalau Mbak Dian tanya apa yang paling jadi persoalan di Indonesia, antara lain itu.
Yang menarik juga ini. Ini biasanya kalau mendekati musim-musim pilkada, turun ini nilai.
Macam-macam, banyak sekali insiden yang terkait ini, terkait penghambatan kebebasan berpendapat.
Secara umum begitu, tapi persoalan paling besar menurut saya adalah voice tadi ya.
Voice di apa namanya di parlemen ya.
Tentunya masih banyak sekali yang akan kita diskusikan pada malam hari ini terkait kembali esensi demokrasi. Masih kurang dirasakan. Ya.
Demokrasi memiliki implikasi terhadap fenomena polarisasi masyarakat dalam pelaksanaan kontestasi.
Bagaimana membaca fenomena tersebut?
Indonesia Forward akan segera kembali usai jeda pariwara.
Anda masih menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Dian Mirza, masih mengenai kembali ke esensi demokrasi.
Ini kita ke Pak Saan lagi. Pak Saan, pasca pemilu 2019 sampai saat ini polarisasi masih terasa sebagai ekses dari Pilpres 2019.
Meski kedua kekuatan politik sudah berada dalam pemerintahan, apakah polarisasi dan isu SARA masih menjadi ancaman di pemilu mendatang, Pak Saan?
Saya katakan bahwa ada dua lah ya yang tetap menjadi ancaman buat demokrasi kita ke depan.
Khususnya dalam rangka kita menjalankan demokrasi yang substansial.
Yang pertama tadi soal pragmatisme. Pragmatisme itu tadi soal money politik.
Yang kedua terkait dengan soal transaksi. Transaksi itu macam-macam, misalnya kepentingan, jabatan, dan sebagainya.
Tentu yang kedua adalah politik identitas.
tentu yang kedua adalah politik identitas
Nah, politik identitas ini juga sebuah ancaman ke depan.
Karena untuk membangun situasi emosi politik yang paling mudah dimainkan itu adalah politik identitas.
Kita punya banyak pengalaman sebelumnya, 2019 misalnya yang lalu.
Politik identitas itu begitu kental, terutama terkait dengan soal pilpres.
di dua ribu empat belas juga sama
2014.
Juga sama. Dua kali kita melakukan pemilu presiden, itu nuansa politik identitas itu kental.
Bahkan kita juga punya pengalaman sebelumnya.
Pilkada di DKI.
Itu juga nuansa politik identitasnya luar biasa kentalnya.
Nah, bagaimana agar kedua hal ini tidak menjadi ancaman yang itu akan merusak dari esensi demokrasi itu sendiri?
bahkan dua hal lain

Dua ini bisa menjadi bahaya buat demokrasi itu sendiri, tentu ini yang harus coba kita siasati secara bersama-sama.
Misalnya kami di DPR misalnya, itu berusaha ketika mau merevisi undang-undang pemilu.
Bahwa ketika misalnya polarisasi politik itu akibat terjadinya pilihan pasangan calon itu relatif sedikit.
Misalnya karena thresholdnya terlalu tinggi, maka memungkinkan pasangan pasangan itu tidak lebih dari dua misalnya.
Nah, ini juga menjadi salah satu faktor.
Jadi kita harus mencari akar penyebabnya, kenapa politik identitas itu selalu menguat.
Kenapa politik pragmatisme itu juga selalu menguat?
Nah, akarnya ini yang harus kita coba.
Cari dan supaya di 2024 apa yang terjadi sebelum-sebelumnya itu tidak terulang.
Saya termasuk yang sepakat apa yang disampaikan oleh Pak Malik maupun Mbak Wiwi ini.
Ini menjadi hal yang menurut saya catatan penting.
Nah, ini bisa secara regulasinya memang bisa kita atur.
Yang kedua tentu juga proses edukasi politik terhadap masyarakat.
Tentu juga yang paling mudah memang dalam kerangka membangun dukungan itu kan memainkan politik identitas.
Nah, tapi ada satu hal, politik identitas akan membelah bangsa ini.
Dan ini juga bukan hanya ancaman terhadap demokrasi.
Tapi juga bisa ancaman terhadap keberadaan bangsa ini sendiri.
Nah, jadi sekali lagi bahaya politik identitas itu di situ.
Nah, kalau yang kedua.
Memang bahaya politik dari
Politik uang juga memang pelan pelan.
Karena kalau politik uang yang terjadi.
Maka produk dari pros demokrasi itu sendiri itu susah.
Jadi yang namanya apa ibaratnya gini.
Bagaimana pemimpin itu terlahir dengan baik kalau sumber mata air pimpinannya itu sudah rusak gitu kan.
Diawali dengan proses proses politik yang saya katakan itu sudah salah.
Nah, ketika dia salah.
Maka turunannya pun akan banyak.
Jadi makanya nggak aneh misalnya.
Kalau misalnya persepsi publik terhadap demokrasi.
Persepsi publik terhadap institusi institusi demokrasi kita masih kurang baik.
Kepercayaan publik terhadap partai.
Terhadap lembaga lembaga demokrasi itu belum pulih dengan baik.
Itu karena hal-hal itu tadi.
Maka ini yang menurut saya.
Dua hal ini ke depan.
Yang harus menjadi perhatian pemikiran kita agar itu tidak terulang ke depannya.
Baik, Pak Saan.
Kita ke Ibu Siti Zuhro menyambung penjelasan dari Pak Saan tadi.
Apakah Anda melihat isu politik identitas masih akan digunakan pada pemilu mendatang, Bu Siti?
Ya, saya melihat seperti ini ya.
Jadi pemilu 2019 itu tentu hanya menghadirkan dua pasangan calon.
Dan dua pasangan calon itu.
Adalah itu lagi gitu ya. 2014 itu.
Lalu di 2024 saya melihat akan ada pergeseran gitu ya.
Ada perubahan dan kesinambungan.
Yang saya melihat memang partai politik harus bertanggung jawab sejak awal.
Gabungan partai politik atau koalisi partai politik harus bertanggung jawab sejak awal.
Dalam mengusung calonnya.
CV-nya itu harus jelas.
Bagaimana seorang calon gitu ya.
Yang akan dipasangkan menjadi capres cawapres itu.
Betul betul memiliki CV yang sangat clear gitu ya.
Sangat jelas gitu, terbaca gitu ya.
Karena memang Indonesia itu seperti Amerika juga.
Selalu menelisik gitu ya.
Asal muasal, asal usul gitu ya.
Dan sebagainya sebagainya itu.
Jadi biodata yang bersangkutan itu harus jelas.
Dan ini yang harus menjamin adalah partai atau koalisi partai yang mengusung.
Dari awal harusnya seperti itu.
Jadi integritasnya dan sebagainya jangan diserahkan kepada KPU saja.
KPU itu adalah secara administratif kan gitu ya, mengikuti itu.
Dan kita juga tahu bahwa.
Sebetulnya secara ketatanegaraan.
Suksesi yang kita lakukan ini.
Tidak sangat rinci gitu ya.
Mensyaratkan gitu ya.
Calon itu berkualitasnya seperti apa.
Secara ketatanegaraan hanya diberikan semacam SOP-nya seperti itulah.
Inilah yang harus menjadi tanggung jawab partai politik ketika mencalonkan atau mengusung calonnya tadi itu.
Sehingga tentunya sudah bisa diprediksi.
Diantisipasi sedemikian rupa.
Supaya calon calon yang diusung tadi itu.
Bisa dipertanggungjawabkan.
Tidak menimbulkan polemik dan sebagainya.
Kita ini kan sudah sangat jelas ya.
Salah satu dari empat konsensus dasar negara kita ini adalah.
Keberagaman tadi, kemajemukan ini kan harusnya menjadi kekuatan.
Tidak untuk dipolitisasi, apalagi politisasi SARA.
Itu yang tidak boleh lagi terjadi.
Saya tidak yakin gitu ya bahwa akan politisasi identitas itu akan mendominasi nanti di pemilu 2024.
Saya tidak yakin.
Baik, Bu Siti.
Akan ada perubahan-perubahan sedemikian rupa.
Yang kita berharap memang tidak dua pasangan.
Karena fungsi representasi seperti yang diperkarakan, disoal oleh Mas Ismar tadi.
Itu adalah sebetulnya fungsi representasi.
Jadi fungsi representasi di DPR, DPR itu melakukan tugas apa kan gitu.
Fungsi representasi ketika pemilu kita ini kan masyarakat majemuk gitu ya.
Partai politiknya luar biasa, sistem multi partai banyak kan gitu.
Masa pasangan calon yang muncul dua lagi, dua lagi kan gitu.
Atau dipaksa cuma satu gitu ya, pasangannya cuma calon tunggal gitu.
Lalu dibentuk calon seperti yang ada.
Di pilkada-pilkada itu calon yang pura-pura kan gitu.
Nah, ini yang tidak sehat menurut saya.
Jadi kontestasi, Kang Saan tadi juga mengusulkan, tolong bisa lebih dari dua.
Yang pengalaman sebelumnya, sebelum.
Kita akan melanjutkan setelah jeda pariwara. Iya.
Kita akan menyambung pembicaraan kita mengenai esensi demokrasi setelah jeda pariwara berikut.
Untuk itu tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Dan saat ini saya masih tergabung dengan Pak Malik, Pak Saan, dan juga Ibu Siti Zuhro. Kita ke Pak Malik terlebih dahulu. Pak Malik.
Dalam pemilu yang kita laksanakan di tahun 2019 kemarin, terjadi polarisasi yang sangat tajam di masyarakat. Hal serupa juga terjadi di Amerika Serikat dalam praktik.
Demokrasi yang mereka lakukan, di mana ada isu.
Identitas, dijadikan alat politik. Nah, bagaimana Pak Malik membaca fenomena tersebut dan apakah demokrasi harus
Pluralistik? Ya, ini Amerika itu perlu diingat, the first democracy ya, demokrasi pertama Amerika itu. Jadi mereka sudah pengalamannya luar
Biasa panjang gitu ya. Dulu kalau kita bicara mengenai consolidated demokrasi itu langsung contohnya Amerika kan gitu kan ya. Nah, itu hari ini Mbak Dian ya. Saya kira semua bukan cuma pengamat tapi juga scholar ya.
Di Amerika sendiri.
Menganggap bahwa demokrasi Amerika.
Sekarang ini dalam persoalan.
Menghadapi persoalan yang sangat-sangat serius.
Salah satu yang menyebabkan.
Karut marut hari ini.
Adalah polarisasi yang luar biasa.
Kongres Amerika itu deadlock.
Terus, nggak pernah bisa bipartisan.
Hampir nggak pernah bisa bipartisan.
Terbagi dua, terbelah dua. Putusan.
Apa pun gitu ya, keputusan.
Apa pun itu terbelah dua.
Sangat ekstrim kalau hari ini.
Pokoknya apa yang diusulkan.
Demikian juga sebaliknya. Ya.
Deadlocknya luar biasa.
Nah, bipartisanship seperti ini.
Itu akan memandekkan demokrasi.
Nggak akan ada lagi deliberasi yang rasional.
Di dalam ruang-ruang deliberasi yang mestinya serius.
Seperti di Kongres atau di Senat Amerika tadi itu.
Memang politik di bawahnya sejak Trump paling tidak.
Simptomnya sudah lama ada.
Itu. Tapi Trump membuat itu meledak luar biasa.
Dan memang sangat niat betul gitu ya.
Kalau boleh dibilang Trump itu.
Apa namanya, membuat decisions.
Karena dengan begitu dia menang.
Dengan begitu dia menang, bisa dapat electoral vote.
Yang banyak dan sebagainya.
Dan dia tidak terlalu peduli mengenai.
Konsolidasi tadi itu, yang penting menang.
Nah, kalau partai politik itu.
Berpikirnya seperti itu.
Dan boleh atau menghendaki polarisasi.
Ya konsekuensinya seperti itu.
Jadi kita bisa belajar.
Banyak sebetulnya dari Amerika.
Bahwa polarisasi itu.
Akan terbawa jadi DPR.
Dan akan punya akibat yang.
Hari ini kalau lihat CNN Amerika.
Internasional ya lihat saja setiap hari.
Beritanya adalah pertarungan antara
Republikan dan Demokrat.
Di Kongres di Amerika.
Ya, Pak Malik, kalau pelaksanaan demokrasi di Amerika sendiri,
Ada politik uang juga nggak sih, Pak?
Ada apa? Politik uang.
Lebih ini ya.
Lebih ketat saya kira.
Tapi saya tidak tahu ya.
Kebocorannya segala macam seperti apa.
Di Amerika itu.
Nyumbang partai itu kan dibatasi.
Ya, saya lupa berapa angkanya, tapi dibatasi.
Sangat dibatasi dengan sangat ketat.
Ketat ya.
Money politik seperti yang kita
Lihat di Indonesia serangan fajar.
Barangkali enggak ya.
Tapi dalam bentuk yang lain.
Luar dilegalkan ya, di Amerika itu kan legal.
Dan sah gitu untuk melobi.
Dan di situ banyak sekali.
Dari misalnya satu lobby yang sangat kencang.
Di Amerika itu NRA.
Itu luar biasa kuatnya.
Itu mempengaruhi kongres ya.
Sehingga ya orang.
Percaya bahwa mereka.
Ikut lah kira-kira gitu ya.
Mendefinisikan apa yang boleh dan apa yang enggak.
Makanya Amerika ini sampai hari ini.
Baru kemarin ada penembakan lagi.
Mass shooting lagi setiap tahun.
Kadang-kadang saya pikir hampir setiap minggu.
Ada mass shooting gitu ya.
Kok mau menghilangkan GAN ya?
Rifle itu dari jalanan.
Aja nggak bisa. Itu kan aneh luar biasa itu.
Ya, di negara yang begitu.
Memang kompleks, tapi.
Yang mau saya sampaikan ya.
Mungkin ada ya Mbak ya pengaruh-pengaruh.
Lobby, pengaruh-pengaruh apa namanya.
Corporation dan sebagainya.
Tapi kalau dibayangkan.
Politik uang seperti serangan fajar gitu ya.
Mungkin enggak. Tapi satu hal, Mbak ya.
Malik. Kita tanyakan.
Pak Saan ya, bagaimana pendapatnya. Mbak Wiwi tadi itu.
Ujungnya itu adalah.
Demokrasi itu hari ini nggak cuma di Amerika.
Tapi juga di Eropa. Dari
Dari mulai Eropa Selatan.
Yunani gitu ya.
Sampai paling utara Norwegia.
Demokrasi itu kan sedang dihujat nih, ya.
Apa sih hujatannya?
Demokrasi tidak mewakili rakyat.
Ada gerakan-gerakan seperti Occupy Now.
Jadi duduki aja tuh Kongres.
Dan sebagainya. Kenapa? Karena mereka
Di Prancis begitu. Baik, kita ke
Bagaimana pendapat Pak Saan?
Harus jadi voice, itu tekanannya menurut saya.
Ya, kita tanyakan ke
Pak Saan ya, bagaimana pendapatnya mengenai
Money politics atau politik uang di
Dalam pelaksanaan demokrasi di Indonesia.
Ya, justru saya ingin sampaikan.
Bahwa ini kan menjadi ancaman tersendiri.
Ke depan ya, politik uang.
Ini tadi. Jadi politik uang.
Dengan soal hal-hal.
Di hulunya dulu.
Politik uang di hulu.
Misalnya terkait dengan pilkada.
apa yang namanya disebut politik mahar.
Kan gitu kan. Untuk.
Apa dukungan dari sebuah.
Partai seorang calon kepala daerah.
Dia harus membeli.
Dan itu kadang tidak ada.
Jadi ini satu hal di hulunya.
Karena mereka ingin menang.
Dengan cara yang instan.
Tidak mau menjalani sebuah proses-proses.
Pertukaran gagasan.
Hal-hal yang tadi ketika dia terpilih.
Bisa menjalankan politik representasinya.
Dengan baik, itu ada yang namanya.
Put buying. Jadi put buying.
Itu memilih bukan berdasarkan.
Sebuah keyakinan bahwa.
Ini yang akan dipilih.
Akan membawa kebaikan buat masyarakatnya.
Tapi lebih kepada
Sisi-sisi yang sifatnya pragmatis.
Nah, dua hal inilah yang menurut saya.
Yang ini masih.
Hari ini. Dan.
Ini harus menjadi.
Tanggung jawab semua termasuk.
Partai termasuk politisi.
Itu tidak semata-mata.
Sesuatu dengan cara yang instan.
Memang membutuhkan sebuah proses.
Politik yang panjang.
Jadi tidak ujuk-ujuk.
Dia ingin terpilih menjadi anggota.
Menjadi kepala daerah.
Tapi tadi dengan cara melakukan perbaikan.
Masih ada. Dan ini real.
Dan saya sebagai seorang politisi.
Apa, baik sebagai
Pengurus partai dan sebagainya.
Ini masih merasakan suasana seperti ini.
Dan sekali lagi put buying.
Maupun politik mahar ini.
Menjadi salah satu sekali lagi.
Ancaman ke depan.
Yang akan mengurangi dari kualitas.
Demokrasi itu sendiri.
Jadi bahkan ini bisa.
Pelan-pelan bisa membunuh.
Demokrasi itu sendiri.
Nah, ini memang sekali lagi.
Ini penting untuk menjadi.
Catatan ke depan terkait.
Dengan soal tadi politik uang.
Baik, Pak Saan, kita akan
Melanjutkan setelah jeda pariwara berikut ini.
Dan Indonesia Forward akan segera.
Kembali, untuk itu jangan ke mana-mana.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Indonesia Forward.
Kita kembali ke diskusi.
Mengenai esensi demokrasi di Indonesia.
Ibu, tadi kita menyambung.
Bicara soal politik uang.
Bagaimana mewujudkan demokrasi yang
Kedaulatannya di tangan rakyat.
Tapi bukan di tangan para sponsor.
Ongkos politik ini dari
jadi kita harus mencari
Iya.
Ya, kalau menurut saya.
Ini kan sudah 23 tahun ya.
Kita menjalankan demokrasi.
Rentang waktunya sudah cukup lama.
Ditambah 3 tahun lagi gitu.
Untuk satu usia

Itu jauh dari baligh lah, sudah.
Jadi kita harapkan memang.
Kita berdemokrasi itu.
Terutama kita mengembalikan.
Ke demokrasi Pancasila.
Jadi demokrasi ala Indonesia.
Demokrasi Pancasila yang ditopang.
Oleh nilai-nilai budaya.
Leluhur kita yang.
Tentu mengacu juga pada
Yang dihasilkan melalui pemilu.
Itu adalah betul-betul.
Pilkada pemilu kita lebih cenderung.
Bagaimana memberikan bobot.
Substansi yang tambah tadi itu.
Jadi nilai-nilai kebangsaan.
Yang dimiliki oleh seorang.
Hasil dari pemilu.
Serentak yang langsung.
Gitu ya. Ini kan berarti.
Demokrasi sudah dipenuhi.
Esensi yang kedua.
Adalah kompetisi kontestasi.
Itu yang harusnya memang kita.
Langkah kita ke depan itu.
Namanya Demokrasi Forward ya.
Jadi ke depan ini.
Kita harus sempurnakan.
Kita perbaiki, tentu.
Jantung demokrasinya ada di partai politik.
Memintakan masyarakat itu user gitu.
Partai politik sebagai
Rumah bagi calon calon.
Pemimpin yang kader-kader itu kan.
Calon pemimpin gitu ya, yang ini yang harus bisa dipertanggungjawabkan lah.
Kita harus mengubah mindset.
Memang semua kita.
Sebagai peserta pemilu.
Semua stakeholders terkait pemilu.
Memiliki tanggung jawab.
Institusi penegak hukumnya.
Gitu. Itu semua hand in hand gitu.
Pemilu yang berkualitas.
Pemilu yang berintegritas gitu ya.
Karena kita ini sedang tidak terasa.
Adalah membangun peradaban.
Kedengarannya seperti normatif.
Tapi itu yang harus kita lakukan.
Apa yang terjadi?
Kita membangun demokrasi minus gitu.
Dan seperti itu, Mbak Dian. Ya.
Baik, kita akan melanjutkan setelah jeda pariwara, Ibu.
Indonesia Forward akan segera kembali.
Usai jeda pariwara berikut.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Sebelum kita mengakhiri dialog pada malam hari ini, Pak.
Dari berbagai persoalan demokrasi yang kita sudah bahas.
Selama hampir 1 jam.
Singkat saja nih Pak.
ataupun statement dari anda
Statement dari Anda.
Mengenai kembali melihat esensi demokrasi.
Di Indonesia, Pak Malik?
Ini statement terakhirnya juga menggaris.
Jantungnya, jantung persoalan kita ini.
Ya partai politik sebetulnya.
Itu ada buku.
Terpuruk ya bukan karena
Budayanya, bukan lain-lainnya itu, tapi karena
Dan salah satu institusi politik yang paling
Penting itu partai politik.
Mbak Dian, kita tahu bahwa
Partai politik inilah yang mengirim orang-orang.
Ke DPR kan, DPRD, DPR.
Jadi kalau di partai proses.
Partai politik nggak kurang.
Yang terkirim juga barangkali juga kurang bagus.
Jadi itu tandem itu ya, nggak bisa.
Dipisahkan. Akibatnya persoalan.
Persoalan demokrasi kita yang paling.
Krusial hari ini.
Yaitu keterwakilan menjadi.
Tak terpecahkan kalau itu.
Tidak dipecahkan. Jadi partai politik.
Saya sepakat dengan.
Itu punya peran dan.
Tentunya tanggung jawab ya.
Yang sangat besar untuk.
Jalan atau tidaknya.
Atau lancar atau tidaknya demokrasi kita ini.
Jadi kansaan. Kita punya harapan yang
Tinggi dari Kang Saan.
Ya, kalau dari Ibu Siti.
Singkat saja Ibu, soal esensi utama.
Dalam pelaksanaan demokrasi, Ibu Siti.
Singkat saja, Ibu.
Soal esensi utama dalam
Pelaksanaan demokrasi di Indonesia?
Baik, kita ke
Kang Saan, ke Pak Saan terlebih dahulu.
Satu statement terakhir dari Anda.
Mengenai esensi utama dalam
Demokrasi di Indonesia?
Ya, pertama, bagaimana kita menjadikan
Demokrasi yang prosedural.
Atau demokrasi formal.
Itu kan menjadi demokrasi yang
Demokrasi yang sehat.

Yang merusak atau menodai.
Demokrasi itu kan harus kita
Hilangkan. Tentu yang pertama.
Adalah pragmatisme, di mana
Ada transaksional dan juga.
Politik uang itu tadi.
Apakah itu dalam bentuk mahar.
Maupun vote buying itu satu yang.
Menjadi tantangan kita ke depan.
Yang kedua terkait dengan soal
Dari dua hal itu semua.
Bahwa tentu aktor-aktor utama.
Demokrasi ini yang harus mulai.
Memiliki kesadaran bersama.
Mewujudkan itu semua.
Nah, tentu dengan cara tadi.
Membangun kesadaran bersama bahwa.
Apa yang terjadi selama ini.
Itu jangan menjadi.
Dalam sebuah kontestasi.
Harus punya kesadaran itu.
Aktor-aktor yang lain juga harus punya.
Kesadaran itu dan tentu.
Kelompok kelompok masyarakat sipil.
Apakah itu akademisi dan lain sebagainya.
Juga harus terus mengontrol.
Menjaga agar semua.
Punya dan memiliki kesadaran yang sama.
Kami rasa sudah kita.
Tangkap ya dalam pembicaraan atau diskusi.
Pada malam hari ini. Sekali lagi.
Terima kasih Pak Saan Mustafa.
Pak Abdul Malik dan juga Ibu Siti Zuhro.
Telah bergabung bersama kami di Indonesia.
Forward. Terima kasih banyak.
Dan pemirsa Demokrasi yang
Dijalankan di Indonesia memang masih.
Jauh dari sempurna dan memiliki.
Sejumlah catatan. Bentuk demokrasi.
Indonesia sejatinya tetap merujuk pada
Nilai Pancasila dan tidak mencontoh.
Demokrasi di negara lain.
Karena pelaksanaan demokrasi di setiap negara.
Pastinya berbeda-beda. Semoga dari
Diskusi hari ini membuka mata banyak pihak.
Bahwa masih banyak yang
Perlu kita perbaiki agar demokrasi.
Di Indonesia semakin kokoh.
Dan berlandaskan kedaulatan di tangan rakyat.
Demikian Indonesia Forward malam ini.
Pamit undur diri, selamat malam dan.
di video selanjutnya